Katanya kan dia orang kaya, tajir berduit. Tapi potongannya mirip tengkulak pete.
Kemudian kalau kita lihat putrinya ini kan jauh ya.
Putrinya itu seperti putri raja, ini bapaknya mirip tukang ledeng.
Jadi saya agak-agak ragu.
Ini anak putih bersih begini, dapat emaknya boleh berebut tau kagak?
Ngomong betul ini anaknya, Neng?
Udah, ntar gua ke dalam.
Dituntun begitu boleh gua aki-aki.
Ketahuan sih pakai nyeplos baik situ.
Bocah mau disusuin.
Itu orang apa galak amat ya?
Aduh, lantai kotor banget sih.
Nah, lumayan dah.
Muka saya kelihatan.
Ustadz Musa yang muda dan tampan.
Bisa dipakai ngaca berarti udah bersih.
Saatnya bersihin kain pelnya.
Nah, Bapak Juki yang terhormat.
Nih di depan ini ruangannya Bapak Ustadz Muhtar.
Pengurus pondok pesantren Kunanta.
Jadi tinggal masak aja.
Itu dia maksud saya.
Nanti kalau Bapak Juki udah masuk.
Saya mau balik lagi ke gerbang.
tahu tandanya ngomong
Tahu maksud Anda.
Cengiran situ saya paham.
Jangan pakai tidak.
Bapak Yoki mau bagi saya duit.
Gegaruk di dalam gatel.
Kata kali bagi duit.
Thank you juga.
Eh, balik lagi.
Balik lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ya katanya dibagi duit kali. Keder kayak itu orang ya. Iya.
Ulala. Silau amat, kok ada matahari dalam ruangan ya? Ini bukan matahari, tapi rembulan malam. Ulala.
Siapa nih? Eh, marbot. Hah? Ngapain sih di sini? Ustadznya mana? Ulala, baru kali ini seumur.
Hidup Ustadz Musa yang mulia dan santun, yang tampan dan rupawan dipanggil marbot sama marmot.
Sembarangan aja. Ini orang beruang. Beruang? Kutub apa madu? Kutub sekalian. Gigit nih. Kalau ngomong.
Sembarangan aja, belum tahu kali.
Paling-paling orang pakai nangis lagi. Tawa. Pak, bapak tua udah ngaku aja. Bapak tua ke sini pasti.
Mau ngambil kardus bekas kan? Sembarangan ya kalau ngomong ya. Sembarangan kalau ngomong. Saya mau ketemu Pak Ustadz.
Ini di depan matamu ini Pak Ustadz ini. Aduh, aduh, aduh. Eh, Marbot, saya mau ketemu.
Sama yang punya pesantren sini, mana orangnya? Loh, loh, loh, loh. Kok nggak percaya sih? Udah gini aja.
Kardus bekas sama botol plastiknya saya.
Di depan. Sekarang saya mau ngepel dulu. Awas, minggir, minggir. Minggir. Jangan dong, jangan bercanda sini. Jangan bercanda sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini lagi nih marbot nih ada-ada aja. Aduh, aduh.
Ini ada apa kok ribut-ribut di ruangan ini? Aduh. Eh, Marbot, ini urusan penting. Saya mau ketemu.
Sama Pak Ustadz yang punya pesantren ini. Ngapain sih ikut campur di sini?
Ini tuh, oh, jadi begitu. Ini berdua sekongkol nih, ah, sekongkol. Ini udah tuh rapiin ngepel bareng-bareng.
Sekalian lapin tuh kaca biar bersih, biar kinclong. Aduh, aduh. Eh, bapak tua. Eh, membelain sama marbot, ha?
Mau belain? Bukan mau belain. Dengerin dulu. Ini namanya Pak Ustadz Muhtar, pengurus yayasan di Kunanta ini.
Pak Ustadz, kalau gitu saya mohon mangga. Mohon maaf. Maksudnya begitu.
Ini anak saya, namanya Amalia. Kepanjangannya Amalia Titi Benik Salawiti Mbut-mbutan Lolo.
Lu nama apa gerbong kereta tuh?
Alhamdulillah kalau gitu langsung aja ke ruangan Ustadz.
Kalau kata saya sekarang begini aja Pak Ustadz, mendingan kita ke ruangannya langsung ya.
Tadi kan Ustadz Muhtar ngomong begitu.
Lagian itu udah tahu udah kayak di situ main injek aja.
Ah, sembarangan aja sih.
Kayaknya ada yang gak beres sama bapak tua itu.
Jadi begini Pak Ustadz Muhtar.
Ada yang ingin disampaikan oleh Bapak Cuanki tadi ya?
Oh, ganti-ganti nama orang aja.
Jadi kalau misalkan Pak Juki ini nggak ngomong sama Pak Ustadz Muhtar, otomatis Pak Ustadz Muhtar nggak bakal tahu apa yang disampaikan oleh Pak Juki.
Tapi kalau Pak Juki ngomong, pasti Pak Ustadz Muhtar tak.
Kalau nggak diomongin?
Jadi begini, harus ada komunikasi dua arah disampaikan supaya Pak Ustadz Muhtar.
Pak Ustadz Muhtar ta?
Kalau nggak diomongin tahu nggak kira-kira? Mungkin tahu.
Kira-kira kalau nggak diomongin tau nggak?
Tapi kalau diomongin.
Boleh gak nih anak saya bolak-balik, bolak-balik dari pesantren ke rumah, dari pesantren ke rumah naik heliporter?
Sebentar, Pak Ustadz.
Harry Potter apa ya?
Itu yang kapal terbang itu.
Ulala, itu namanya helikopter yang terbangnya begini. Buka buka buka buka buka buka buka buka buka.
Itu namanya helikopter terbang rata.
Ya, Pak Juki, insya Allah kami di sini masih menerima anaknya Pak Juki karena Pondok Kunanta ini terbuka untuk umum.
Ketawa kenceng kenceng banget depan Pak Ustadz.
Bukan apa-apa nih, Pak Ustadz.
Berhubung anak saya nyantren di sini.
Bagaimana kalau saya sekali jadi donatur?
Bukan apa-apa, seorang beduit.
Duit tinggal petik.
Kebo tinggal nuntun.
Alhamdulillah, rupanya nambah lagi nih donatur di Pondok Kunanta ini.
Boleh saja Pak Juki, asal tidak mengganggu kegiatan pondok ini.
Saya sebagai Ustadz Musa yang mulia dasantuni sedikit ragu dan curiga kepada bapak tua yang satu ini.
Sebab apakah betul sosok bapak tua ini?
Katanya kan dia orang kaya, tajir berduit.
Tapi potongannya mirip tengkulak pete.
Kemudian kalau kita lihat putrinya ini.
Putrinya itu seperti putri raja.
Ini bapaknya mirip tukang ledeng.
Jadi saya agak-agak ragu.
Ini anak putih bersih begini.
Dapet emaknya boleh berebut tau kagak?
Astagfirullahaladzim. Apa Ustaz?
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Iya, baik Pak Juki.
Mau ke mana sih emang, ke masjid?
Oh, pesantren ya?
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu ya.
Yang rajin dan harus betah ya.
Ya, coba kamu ceritakan tentang salah satu pejuang Islam yang ada di Indonesia.
Pak Ustadz, Pak Ustadz.
Saya nggak mau ceritain sama Ustadz.
Loh, emangnya kenapa?
Kan kata Pak Ustadz sendiri.
Kalau orang udah meninggal nggak boleh diomongin.
Cuma namanya sungguh bikin dosa.
Ya, udah, tenang dulu.
Lukman, kita ini kan hanya menceritakan tentang sejarahnya aja.
Bukan menjelek-jelekan orang yang sudah meninggal.
Oh, berarti Pak Ustadz.
Berarti kalau menceritakan sejarah doang berarti nggak dosa dong, Ustaz?
Lukman.
Ya udah, sekarang kalian semua perhatikan ke papan tulis ya.
Dan jangan lupa dicatat ya.
makasih pak ustadz